Sebenarnya gue bisa aja sih tinggalin dia sendirian di sini.
Tapi gue gak tega, apalagi kondisinya masih kayak gini.
Gimana caranya ya gue bisa ngabarin keluarganya?
Gitu tadi.
Cewek yang kemarin, Tak.
Aduh, udah deh, Sil.
Dan gimana pun caranya, Boy harus jadi cowok gue lagi.
Selamat siang, Pak.
Oh, selamat siang, Pak Herman.
Karena tadi saya ada meeting di kantor.
Cuma terlambat 10 menit.
Oh ya, sudah makan siang?
Mau pesen apa?
Saya pesan minum saja.
Mau pesan apa, Pak?
Saya pesan black coffee ya.
Baik, ditunggu ya, Pak.
Sebelum Bapak memberikan proposal bisnis yang Bapak mau tawarkan.
Lebih baik Bapak presentasikan saja.
Poin-poin penting bentuk kerjasama kita.
Agar kita bisa diskusikan.
Suster, suster, sus. Itu.
Ya, orangnya ada di dalam.
Taksi, dia masih pingsan.
Bye.
mau ngapain lo semua
gue gak tau
gak mungkin lo gak tau
Maaf Mbak, Mbak yang bawa

Rumah sakit ingin bicara.
Dengan keluarga korban untuk melakukan.
selama ini lo sama anak geng serigala kan yang licik sama kita
Tapi gak apa-apa deh, biar saya aja yang
Penanggung jawabnya biar dia.
Ditanganin karena saya juga nggak kenal sama keluarganya.
Kalau gitu Mbak ikut saya. Kayaknya latihan.
Gue selama ini belum cukup.
Gue harus ningkatin lagi kemampuan.
Kemampuan gue biar gue.
Kita gak pernah mau nerima.
itu lagi norma
Maju sini kalau berani. Eh, Yan! Gua hajar!
Pegangin. Bangun lo. Bangun.
Sebenarnya gue bisa aja sih tinggalin dia sendirian di sini.
Tapi gue gak tega, apalagi kondisinya masih.
Kayak gini. Gimana caranya ya gue
Kuat lo ya! Stop, stop, stop! Yan. Eh, kalian gak salah ya?
Nyerang orang yang udah gak berdaya kayak gini.
Lo tahu dia siapa?
Kalau nggak diginiin.
Dia gak bakal kapok.
Tapi nggak harus ngeroyok dia juga kan?
Kemarin dia juga ngeroyokin Boy.
Kondisi dia udah gak berdaya kayak gitu.
Gak akan imbang lawan kalian semua.
Maksud lu kita harus lepasin dia? Orang kayak gini.
Kalau gue ngelepasin si Mondi sekarang.
Eh, Ray, lo gak usah belain orang jahat deh.
Lo tau, Ray, sekarang Boy gak bisa dihubungin.
Lu pasti nyuruh anak buah lu untuk pukulin Boy lagi.
Lo gak usah nuduh sembarangan kalau nggak punya bukti.
Kalaupun gue bisa kasih bukti ke lo.
Boy sampai sekarang gak ada kabar.
Dan ini pasti semua gara-gara.
Kalau lo tahu nomor telepon rumahnya Boy.
Atau nomor telepon keluarganya.
Tolong dong kasih tahu mereka kalau Boy lagi di Rumah Sakit Harapan sekarang.
Emang dia kenapa?
Tadi tuh dia kecelakaan.
Terus gue liat dia di pinggir jalan.
Abis itu gue bawa dia ke sini deh.
Terus kondisi dia sekarang gimana?
Udah dikasih tindakan sih tadi.
Tapi sampai sekarang dia belum sadar juga.
Oke, gue kabarin sekarang juga ya.
Boy sekarang ada di Rumah Sakit Harapan.
Serius lu?
Barusan Reva ngabarin gue.
Dia ngeliat Boy kecelakaan.
Terus dia nolongin Boy.
Anak baru yang kemarin dikerjain sama Boy.
Terus kondisinya boy sekarang gimana?
Harus kabarin bokapnya nih.
gue punya nomernya sih
Urusan kita belum selesai.
Gue kasih tau sama lu, Mon.
Gue gak akan percaya gitu aja.
Sebelum gue denger sendiri dari omongannya Boy.
Sampai ketemu lagi nanti.